Selamat datang di parkiran kami nya.
Heh, si Udin di mana?
Bos Udin sedang tidak adanya.
Heh, kenapa rantang makanannya lo tinggal?
Jak, saya ada ide.
Ya masa cuma berdua?
Ya masa cuma bertiga.
Masa se Indonesia ngumpulinnya gimana?
Ntar ngocoknya capek atuh, Jak.
Maksud gua kita banyakan biar dapetnya nampol.
Kita ajakin aja semua warga Rawabebek untuk ikutan.
Kan banyakan tuh, pasti rame, dapetnya pasti nampol.
Lu masih ingat rumah gue?
Kalau rumah Pak Tarmiji belum pindah, saya masih tahu atuh, Pak.
Udin itu biar waktu kecilnya bandel, tapi tiap tahun juara terus.
Lu tunggu di sini.
Gua ambil duit dulu ya.
Ini tadi bapak naik ojek saya.
Katanya mau ngambil uang ke dalam.
Tapi belum balik lagi.
Oh, Bapak emang pelupa.
Hah, udahlah kalau mau ngutang-ngutang aja dulu.
Kagak usah pura-pura nyari duit kecil.
Mak, tepat sekali tebakan kau.
Kalau begitu, aku pergi dulu. Cari proyek.
Bang Patar, tunggu sebentar, saya ada perlu.
Kau mau pinjam uang? Aku tak punya.
Nah, kebetulan pada kumpul di sini.
Saya mau ngajak ikut arisan.
Wah, bagus itu Tis. Gue mau ikut.
Tisna, sejak aku kenal siapa kau.
Baru pertama ini kau punya ide yang sangat brilian.
Pur, kamu mau ikut apa enggak?
Terus yang ngumpulin uangnya itu siapa?
Kalau begitu, bagaimana arisan itu 100.000 saja?
Tak usah banyak-banyak.
Cukup 100.000 saja.
Soal siapa bendaharanya, itu tak masalah.
Nah, gimana kalau Bang Patar aja?
Abang kan suka keliling-keliling tuh.
Cakep, gue setuju tuh.
Hah, nih 100.000.
Pok Mumun, catat.
Sebentar dulu, Mun. Aku catat.
Pok Mumun, 100.000.
Ya, Mumun 100.000.
Ini saya juga, Bang.
Tisna, 100.000.
Saya utang dulu ya.
Ntar kalau dapat baru saya bayar.
Gitu dong.
Selamat datang di parkiran kami nya.
Heh, si Udin di mana?
Bos Udin sedang tidak adanya.
Heh, kenapa rantang makanannya lo tinggal?
Bilang harus dihabisin.
Pesannya akan saya sampaikan.
Selamat datang kembali.
Bener. Kalau kagak.
Pur. Pur, orang.
Lu malu-maluin orang Jawa yang rantau ke Jakarta lu.
Pencet yang tengah.
Selamat datang, Bos.
sekarang lu akan berubah jadi rindu dan gayo derived saya
Mak.
Kebetulan jumpa kau di sini, Mak.
Ada apa, Bang Patar?
Aku mau ajak kau ikut arisan.
Gak usah deh.
Tapi semua orang di sini sudah ikut.
Cuma emak yang belum.
Oh, seperti itu.
Berapa sekali narik?
Peserta arisan itu terbatas 10 orang.
Tiap orang dipungut biayanya 100.000.
Nah, tiap minggu dikocok dapatnya 1 juta.
Kalau gitu saya ikut deh.
Sekalian sama Tati ya.
Si Ojak tidak sekalian?
Tinggal satu suap lagi.
Kata lo tadi enak.
Kok sekarang pedes?
Abis nenangga, Mak, biar gaul.
Oh, seperti itu.
Mak, kenapa sih akhir-akhir ini sering banget ngomong
Oh, seperti itu terus.
Di tempat emak ngaji lagi ngetren.
Kalau seperti ini, kapan ngetrennya, Mak?